Halo pemirsa, Anda bersama saya Prabu Revolusi dalam program special interview.
Kali ini saya di Balai Kota dan tentu bersama Gubernur DKI Jakarta, Bapak Anies Baswedan.
alhamdulillah baik sehat
Semoga selalu baik dan juga sehat ya Pak.
Bapak sudah pasti tahu alasan saya ke sini, Pak.
Ada masalah penting yang harus kita tuntaskan.
Karena saya ingat beberapa bulan yang lalu juga hampir di, bukan hampir sih.
Di ruangan yang sama kurang lebih kita bercerita tentang reklamasinya begitu Pak ya.
Itu saya sudah jelas, saya sudah punya gambaran tentang apa yang Bapak ingin lakukan dengan reklamasi.
Bahwa menghentikan reklamasi bukan membongkar pulau dan macam-macam.
Saya tidak akan bahas itu, tetapi saya lebih bahas kepada tentang penerbitan IMB.
1.000 bangunan lebih yang Bapak terbitkan IMB-nya.
Dan saya yakin juga Bapak adalah seorang gubernur yang sudah penuh perhitungan.
Ini akan menguak reaksi publik begitu, Pak.
Kok diterbitkan IMB-nya?
Sementara itu persepsi yang juga muncul di publik bahwa Pak Anies ini antitesa dari reklamasi.
Bagaimana Bapak menjelaskan bahwa ini masih on the right path?
Bukan keluar jalur.
Apalagi mengkhianati janji kampanye Pak Anies.
Jadi begini, kita berjanji akan menghentikan reklamasi.
Dan lahan yang sudah jadi tidak dibongkar tapi dimanfaatkan.
Sesuai ketentuan dan sebanyak-banyaknya untuk kemanfaatan untuk publik.
Alhamdulillah penghentian sudah kita lakukan. Kita sudah bahas tuh waktu itu, selesai.
Nah, sekarang dengan lahan reklamasi.
Lahan hasil reklamasi.
Ketika pemerintah melaksanakan program reklamasi.
Itu ada peraturan presiden, kemudian ada perdanya.
Lalu mewajibkan Pemprov untuk melakukan kegiatan pembangunan daratan lewat reklamasi.
Nah, pemerintah bisa melakukan sendiri atau bisa mengajak pihak ketiga.
Nah, Pemprov DKI waktu itu melakukan kerjasama dengan pihak ketiga.
Pihak ketiga itu melakukan pembangunan reklamasi.
Imbalannya mendapatkan lahan yang bisa mereka pakai.
Jadi lahan di lahan itu sebagian adalah lahan yang akan dikelola oleh memang pengembangnya.
Ya, itulah ongkosnya membangun.
Dengan mereka dapat itu.
Pemerintah tidak membayar.
Tapi memberikan prosentase.
Yang akan mereka gunakan.
Lalu pemerintah membuat waktu itu panduan rancang kota.
Ini pergubnya terkenal sekarang.
Panduan rancang kota itu menata sebuah kawasan dalam sebuah perencanaan.
Misalnya nih kalau ini PRK gitu ya.
Ada petanya nih.
Di sini dipakai untuk rumah.
Di sini dipakai lahan hijau.
jalannya di sebelah
jalannya di sebelah
jalannya di sebelah
jalannya di mana
PRK ini dibuat bulan Oktober tahun 2000.
Apakah atas dasar PRK itu bisa membangun?
Karena untuk membangun yang diperlukan adalah.
Satu ada lahannya.
Yang kedua ada haknya.
Nah, hak atas lahan itu.
Hak atas kepemilikan lahan itu.
Makanya di sini ada PRK.
Lalu di bulan Agustus.
HPL itu mengatakan bahwa lahan ini milik Pemprov DKI.
Lalu keluar juga bulan Agustus HGB.
Langsung keluar nih Pak ya?
Nanti itu boleh didiskusikan itu.
Ini semua dilakukan 3 bulan sebelum saya bertugas nih.
bapak bertugas di oktober ya pak ya
Oktober.
Ada panduan rancang kota.
Alas haknya ada.
Alat kepemilikannya ada.
Kemudian hak guna bangunannya ada.
Di dalam mengatur HGB.
Itu mendasarkan kepada panduan rancang kota.
Kalau orang sudah menuju pada panduan rancang kota.
Punya hak guna bangunan di situ.
Maka dia boleh membangun.
Selama membangunnya sesuai dengan aturan tata kota.
Itulah yang terjadi.
Lalu pihak pengembang.
Menggunakan lahan yang menjadi haknya.
Mereka membangun di kawasan itu.
Kawasan yang jadi haknya.
Dibangun sesuai dengan peraturan tata kota.
Dijalankan itu semua.
Kecuali satu hal yang tidak dikerjakan.
Itu dikerjakan tanpa IMB.
Pelanggarannya apa?
Pelanggarannya adalah mendirikan bangunan tanpa izin.
Apakah pemerintah diam?

2017 peringatkan segel.
Tapi jalan terus.
Buktinya bangunannya ada.
Belum jalan terus. 2018.

Bahkan saya datang memeriksa segel itu.
Saya perintahkan kawasan itu menjadi kawasan terbuka.
Tidak lagi menjadi kawasan tertutup.
Waktu itu saya juga masih mikir, Mas Prabu.
Ini diikuti juga nggak ya?
Apa didiemin, apa dicuekin lagi gitu.
Ternyata mereka taat.
Saya tidak ada bentakan.
Tidak ada marah-marah.
Saya cuma katakan tempat ini terbuka.
Kami akan tegas yang melanggar di proses hukum.
Tapi Pak, kenapa sebelum Bapak ini Pak ya?
Mereka tanpa IMB berani untuk bangun.
Sementara itu Bapak segel bangunannya.
Langsung ikut itu semua.
Ada apa di situ ya?
Kenapa saya datang?
Untuk menunjukkan keseriusan.
Bukan cuma Satpol PP yang dikirim.
Kami datang, kenapa tempat ini sangat strategis.
Dan kita sudah berkali-kali.
Saya datang ke situ.
Dan saya umumkan pada semua.
Tempat ini sekarang terbuka.
Dan kami akan tegas menindak pelanggar.
Ternyata itu efektif.
Narasi itu yang Bapak bawa begitu Pak ya?
Kepada para pengembang. Dan kita.
Tidak akan membiarkan pelanggar.
Melenggang tanpa dapat sanksi.
Makin besar skalanya.
Makin harus saya disiplinkan.
Ini jadi contoh bagi yang lain.
Kalau yang besar bebas.
Ya, yang kecil.
Dan negara tidak boleh loyo.
Kita ini berseragam.
Masa loyo di hadapan mereka yang besar?
Justru negara harus tegas.
Dan itu yang kita lakukan.
Begitu mereka disegel.
Apa yang terjadi?
Diproses mereka ke pengadilan.
Jadi kita punya namanya PPNS.
Penyidik pegawai negeri sipil.
Diproses di bawah Pengadilan Jakarta Utara.
Lalu mereka membayar sanksinya.
Pelanggaran kena sanksi.
Kemudian ada denda.
Saya pikir karena mereka melanggar kemudian.
Anda dicabut begitu haknya, Pak, untuk
Membangun di situ?
Atau tidak akan diberikan IMB-nya karena ada pelanggaran itu.
Kenapa nggak seperti itu, Pak?
Jadi kalau pelanggarannya pada bangunannya,
Bolehnya membangun dua lantai.
Lalu membangunnya 4 lantai.
Maka IMB-nya tidak dikeluarkan.
Karena dia melanggar rencana tata kota.
Karena melanggar ini ya.
Panduan rencana PRK ini Pak ya? Iya.
Tapi kalau di sana.
Dan kalau yang begini.
Kan bolehnya dua lantai.
Dia bangun empat.
Ya, yang dua lainnya di
Dibongkar.
Biasanya orang yang membangun.
Tidak memenuhi ketentuan.
Nggak ngurus IMB.
Karena dia tahu tidak akan keluar IMB-nya.
Nggak akan keluar.
Malah kalau ngurus ketahuan malah dibongkar.
Jadi ketika masyarakat awam sering mendengar.
Dibongkar karena tidak punya IMB.
Sebetulnya bukan karena tidak punya IMB.
Karena bangunannya tidak sesuai dengan rencana tata ruang.
Kalau yang ini dibangunnya sesuai dengan rencana tata kota.
Dua lantai, dua lantai.
Jadi yang 1.000 bangunan itu.
Bapak sudah cek bahwa memang itu sama dengan PRK-nya.
Jadi tidak ada alasan untuk membongkar begitu.
Tapi tidak punya izin.
Dan di situ ada namanya.
Denda mendahului IMB.
Jadi dia kena denda karena bangun tanpa IMB.
Kalau bangunannya tidak sesuai dengan panduan tata kota, dibongkar.
Tapi kalau panduannya kalau sama, maka dia kena denda.
Dia lunasi dendanya.
Kalau dendanya sudah dilunasi.
Maka dia berhak atas izin membangun.
Dia udah punya HGB.
Dia membangun sesuai dengan rencana tata kota.
Kemudian ada perjanjian kerjasama antara Pemprov dengan pihak pengembang.
Bahwa mereka memiliki lahan yang memang haknya mereka.
Jadi semua ketentuan yang ada mereka ikuti.
Why are you willing to take this risk? Ya.
Yang dikerjakan itu adalah sesuatu yang secara hukum benar.
Yang sedang diramaikan adalah penciptaan persepsi.
Bahwa Gubernur DKI sedang mengingkari janji.
Kenapa nggak?
Pergubnya aja diganti.
Kan dasarnya di situ. Ya, make.
Boleh, Pak. Jawabannya bagaimana?
Supaya nggak ribet begitu.
Pak, ada muncul kontroversi ini dan
kan dasarnya di situ
Apalagi kalau
Sebagai pahlawan begitu. Kan karena harga pergub.
Itu, maka jadi.
Bisa dibuat HGB.
Kan di sini gunanya untuk apa hak guna itu.
Lalu ada perjanjian kerjasama, baru IMB datang.
Hukum tata ruang.
Kalau dilakukan perubahan atas.
Panduan rancang kota.
Maka tidak berlaku.
Jadi kalau misalnya sebuah
Lahan sudah dikasih tanda.
Ini untuk rumah.
Ini untuk sekolah.
Tidak bisa kemudian.
Diubah menjadi hijau, lalu rumahnya.
Karena ketika dia membangun rumah itu.
Dia mengikuti aturan hukum.
Pada saat itu legal ya? Legal.
Jadi tidak boleh kita mengubah.
Aturan, lalu membuat.
Yang kemarin legal.
Berubah jadi ilegal.
Membangun dengan kepastian hukum.
Saat saya membangun rumah, saat saya investasi.
Saya mikir sebentar, sebentar, nanti ganti gubernur.
Ganti lagi. Ganti pergub.
Ini daerah saya bisa jadi ilegal nanti.
Tidak boleh. Ketika kita melakukan.
Perubahan hanya berlaku untuk.
Yang belum dibangun.
Nah, itu sebabnya.
IMB ini bukan untuk lahan.
IMB ini untuk bangunan.
Yang sudah terlanjur terbangun.
Karena aturan apa pun.
Yang kita lakukan sekarang.
Tidak otomatis berlaku surut.
Diubah atau tidak?
Nggak ada hubungannya dengan bangunan.
Karena udah telah terjadi.
Sesuai dengan ketentuan saat dibangun.
Itu adalah bentuk.
Karena pada saat bangunan itu dibangun.
Dia sesuai dengan ketentuan.
Suka apa tidak suka.
Faktanya aturan itu berlaku.
Dan saya tidak boleh.
Ketidaksukaan saya pada sesuatu.
Membuat saya berlaku tidak adil.
Aturan hukumnya begitu.
Ya, nggak boleh.
Soal suka apa tidak.
Tapi Bapak sendiri sebenarnya suka atau tidak suka, Pak?
Bicaranya bukan seperti itu maunya.
Tapi kenyataannya sudah ada ini.
Dan itu sebabnya.
IMB ini adalah tentang.
Reklamasinya sendiri sudah kita hentikan.
Tidak ada lagi kegiatan reklamasi.
Karena itu mendiskusikan ini tidak relevan.
Bicara dengan nelayan, masalah laut.
Karena ini tentang lahan yang sudah ada.
Memanfaatkan dengan mendirikan bangunan.
Dan bangunannya sudah ada juga.
Bangunan sudah ada.
Ketika reklamasi itu dilakukan.
Pemerintah kan bekerja sama dengan pihak swasta.
Imbalannya adalah prosentase lahan.
Jadi memang dia berhak di situ.
Dan itu adalah hak dia.
Sebagai orang yang membangun pulau ini.
Atau kawasan ini.
Karena pemerintah tidak mengeluarkan uang.
Saya sering ceritakan.
Kalau Idul Fitri itu.
Imbalannya itu bukan uang.
Ini sama membangun kawasan reklamasi.
Imbalannya bentuk persentase lahan.
Kalau tentang aturan sih ini.
Saya pikir semuanya jelas bahwa ini semuanya.
Sesuai dengan aturan.
Dan saya juga yakin Pak Anies adalah orang yang sangat detail terhadap aturan.
Gitu, Pak. Tapi barangkali lebih kepada.
Apakah secara etika?
Atau mungkin secara politis.
Begitu. Bapak kan tidak mungkin juga di apa?
Menghindar dari wacana politik begitu, Pak.
Akhirnya menjadi kontroversial seperti sekarang.
Dan publik itu.
Banyak juga yang tidak mendapatkan gambaran lebih lengkap.
Tentang apa permasalahannya.
Namun resikonya tetap ada.
Bapak tetap memberikan IMB.
Yang dikerjakan itu.
Adalah sesuatu yang secara hukum benar.
Yang sedang diramaikan.
Adalah penciptaan persepsi.
Sedang mengingkari janji.
Di mana-mana dikatakan begitu.
Tuduhan itu tidak memiliki dasar.
Reklamasi sudah dihentikan.
Lalu lahan yang sudah ada.
Dimanfaatkan untuk kepentingan.
Umum dan sesuai ketentuan.
Jadi ini kan kita sedang bicara tentang lahan yang sudah ada.
Tidak ada yang melanjutkan reklamasi.
Banyak yang menganggap kalau ada IMB berarti.
Reklamasi itu pembuatan lahan.
IMB itu daratannya sudah ada.
Hak pengelolaan lahannya itu diserahkan oleh presiden kepada Pemprov.
Ini adalah membuat bangunannya.
Ini tidak ada hubungannya dengan.
Reklamasi diteruskan atau tidak.
Dan permasalahannya ketika bicara lahan.
Ya harus pakai aturan.
tidak ada yang membuatnya
Tidak bisa pakai selera.
Kalau sekedar mencari tepuk tangan.
Saya hancurkan saja semua gedung itu.
Saya rasa semua orang bertepuk tangan.
Sisi lain tidak ada lagi yang percaya.
Dengan aturan hukum yang kita punya.
Bukan saja bangunan.
Yang hancur adalah tatanan hukum.
Karena pemerintah sendiri.
Telah tidak menghargai peraturan.
Yang dia buatnya sendiri.
Untuk apa? Ya untuk tepuk tangan.
Saya kerjakan ini, diramaikan.
Tapi saya tahu ini benar.
Dan pelan-pelan saya akan tunjukkan ini benar.
Saya perlu waktu.
Dan terima kasih seperti CNN memberi kesempatan.
Menjelaskan sehingga orang tahu.
Saya analogikan seperti ini air putih.
Ini adalah air putih.
Semua orang bilang ini bir.
Bukan air putih.
Saya jelaskan satu-satu.
Tapi kalau rame sekali orang bilang.
Ini adalah bir.
Ya saya harus menjelaskan pelan-pelan ya.
Saya tunjukin ya, ini air putih.
Dan begitu ditunjukkan.
Ini bukan soal melanjutkan reklamasi. Nah.
Karena itu saya katakan berkali-kali.
Ternyata memang sudah menghentikan reklamasi.
Saat ini diduga. Diduga.
Tapi merusak tatanan hukum.
Karena yang membuat
Sebuah negara itu maju.
Atau tidak adalah.
Rule of law hadir atau tidak.
Kepastian hukum datang tidak.
Kalau di sini.
Tidak lagi ada kepastian hukum.
Saya hancurkan gedungnya.
Pujian ada. Tapi.
Tidak ada lagi orang mau berinvestasi.
Tidak ada lagi orang mau merujuk kepada aturan pemerintah.
Kenapa? Pemerintahnya tidak dipercaya.
Dan bagi Jakarta tidak baik.
Karena kemudian kalau orang.
Melakukan investasi di sini.
Akan berpikir ulang.
Wah, nanti ganti gubernur.
Atau nanti gubernurnya mau cari.
Ambil kebijakan yang asal populer.
Meskipun melawan hukum.
Dan Pak, kalau saya lakukan itu pun.
Pasti diproses secara hukum.
Karena dituntut ya? Pasti.
Ada perjanjian. Ada perjanjian sebelumnya yang sudah ada.
Jadi karena itu. Antara Pemprov dengan swasta.
Jalankan ini sesuai dengan ketentuan.
Lalu jelaskan kepada publik.
Dan jelaskan pada masyarakat.
Bahwa justru saya menghadirkan kepastian hukum.
Semua yang akan berusaha di Jakarta.
Lalu akan bisa melihat kasus ini.
Dan bilang, oke.
Gubernurnya memilih menegakkan aturan.
Menjaga supremasi hukum.
Meskipun dia harus menanggung.
Konsekuensi menjelaskan terus menerus.
Karena berhadapan dengan noise.
Yang mengatakan sebaliknya.
Tapi itu konsekuensi berada di arena publik.
Lebih baik saya jalani itu.
Dan terbukti benar.
Tapi pranata hukum dikorbankan.
Itu namanya memperdagangkan.
Kedaulatan republik ini.
Di kawasan yang baru dibangun.
Saya ini gubernur.
Yang lagi mau cari untung rugi.
Pak, kenapa sih Pak?
Baru sekarang begitu.
Pak? Ada pertimbangan nggak? Apakah karena
Memang swasta baru selesai.
Atau ada pertimbangan-pertimbangan lain?
Kenapa tidak dibuat?
Seterbuka ketika Bapak menghentikan reklamasi.
Bapak umumkan bahwa.
Akan ada IMB yang diberikan begitu.
Ada persepsi bahwa ini.
Lebih karena ketahuan begitu, Pak.
Pak Anies memberikan IMB.
Begini, ketika menghentikan dulu.
Kirim satpol dan saya datang.
Karena itu sudah terjadi.
Penyegelannya bukan oleh saya.
Saya datang ke sana untuk mengirimkan pesan.
Bahwa Pemprov DKI serius.
Dan ternyata berdampak.
Sesudah itu proses administrasi biasa.
Seperti juga kalau kita.
Ada ratusan tempat yang lain.
Di seluruh Jakarta.
Mereka memproses administrasi biasa.
Dan Pemprov DKI.
Kalau mengeluarkan IMB itu.
Memang tidak pernah mengumumkan.
Biasa aja seperti proses administrasi.
Gedung-gedung lain di seluruh Jakarta.
Jadi kewajiban untuk.
Menginformasikan itu ada pada pihak.
Pembangun. Bukan ada.
Pada pihak pemberi izin.
Dan kita melakukan itu di semua proyek.
Jadi kalau ditanya kenapa kita
Umumkan, proyek mana yang kita umumkan di Jakarta?
Jadi IMB itu sesuatu yang administratif.
Normal. Tidak ada yang luar biasa.
Dan cek aja semua proyek.
Di depannya pasti ada papannya, di situ ada nomor IMB-nya.
Semuanya ada di situ.
Itulah hak dan kewajiban.
Malah jadi aneh kalau kita kemudian.
Dalam kasus ini melakukan.
Presiden itu yang Bapak pengen hindarkan sebetulnya.
Justru kita jalani seperti biasa.
Dan ini reklamasi gitu loh.
Mau sembunyi apa?
Semua orang lihat juga. Semua orang lihat.
Defense kami yang terkuat.
Adalah ketaatan pada prosedur.
Yang ada dalam seluruh proses.
Bisa di-trace semuanya.
Nah Pak, ini kan gini.
Kita tuh bicara ini tentang 1.000 bangunan.
Banyak, Pak ya.
Saya masih ingat dengan.
Apa yang Bapak sampaikan ketika wawancara kita dulu.
Semangat Bapak untuk pada akhirnya membangun.
Pantai ini adalah.
Redaksi atau narasi.
Yang Bapak bangun adalah agar nanti nelayan.
Tidak punya jarak dengan.
Yang menghuni di situ begitu.
Rata-rata kan bangunan mewah, Pak, ya.
Bagaimana Bapak bisa menjelaskan?
Bahwa nanti bangunan-bangunan mewah yang ada di situ.
Itu tidak akan menimbulkan kesenjangan sosial dengan.
Warga yang ada di sekitar.
Yang kita lakukan kemarin.
Adalah saya menugaskan kepada.
Namanya Jakpro untuk.
Menjadi pengelola seluruh kawasan.
Memanfaatkan semua lahan yang.
Menjadi hak Pemprov.
Untuk dipakai sebesar-besarnya.
Sekarang sedang dibangun.
Di sekitar kawasan pantainya.
Sehingga pantainya terbuka.
Dan satu hal yang membedakan.
Antara dulu dan sekarang.
Dulu kawasan ini tertutup.
Mau melakukan reportase ke sana aja nggak bisa masuk.
Kawasan dan penjagaannya.
Hari ini kawasan itu terbuka.
Siapa saja bisa.
Masuk. Bisa melihat.
Bisa mengkonfirmasi apa pun ke polisi.
Kita dikonfirmasi di situ.
Dan ini dijadikan sebagai.
Kawasan bagian dari Pulau Jawa.
Ini bukan pulau tersendiri.
Ini adalah bagian dari.
Pulau Jawa, namanya Pantai Maju.
Pantai kita, pantai maju, pantai bersama.
Ini pantai maju yang kita bicarakan. Nah.
Jadi ini adalah.
Usaha saya untuk membuat.
Kawasan ini menjadi kawasan yang terbuka.
Berapapun yang mereka mau bayar.
Untuk membuat kawasan ini tertutup.
Saya tidak menerima itu.
Saya tidak dalam proses.
Prosentase untuk membuat.
Kawasan ini tertutup. Ini kawasan.
Kita ini akan kita buka untuk.
Publik. Dan itu yang kita lakukan.
Karena itu Pak, narasi yang dibangun oleh.
Yang tidak setuju dengan Bapak begitu.
Ya kalau begini lebih untung.
Dulu lah kebijakannya gitu, dapat uang.
Bisa lebih banyak begitu. Dan Bapak mengambil.
Strategi apa?
Pun saya tidak terima. Kalau tempat.
Ini mau dijadikan kawasan.
Tertutup seperti dulu.
Di mana itu tertutup eksklusif?
Tidak ada yang bisa masuk, private security.
Di pusat perekonomian.
Indonesia yang sekarang juga.
Lalu lalang orang di situ kita nggak pernah tahu.
Apa yang terjadi?
Dan itu namanya.
Memperdagangkan kedaulatan republik ini.
Yang baru dibangun. Justru.
Tidak, ini adalah kawasan yang normal.
Seperti daerah lain.
Yang menjadi haknya silahkan.
Dipakai. Tapi yang di luar haknya.
Itu adalah hak publik yang akan.
Dikelola untuk publik. Jadi.
Saya ini gubernur.
Bukan pedagang yang lagi mau cari.
Untung rugi, saya dapat berapa, Anda.
Dapat berapa? Lalu kita negosiasi.
Saya ini gubernur menjalankan.
Perintah undang-undang, menjalankan semua.
Peraturan pemerintah dan menjaga.
Kedaulatan republik ini.
Di setiap jengkal tanah yang ada.
Di ibu kota. Jadi.
Saya tidak akan.
Berikan tanah ini menjadi wilayah.
Eksklusif, tapi dibuka.
Seperti juga kawasan yang lain.
Kalau sebagai penyelenggara negara.
Tercapai di wilayah itu.
Dan tujuan negara adalah.
Menghadirkan keadilan sosial.
Kan itulah semua policy-nya.
Kedaulatan dan lain-lain.
Jadi dalam melihat
Masalah reklamasi ini.
Saya tidak sebagai pedagang.
Yang lagi cari untung rugi.
Saya mau menjalankan konstitusi.
Paradigma untung rugi.
Lalu bagaimana pemasukan pemerintah?
Sebagai orang yang mencari untung tadi saya katakan.
Negara itu dapatnya uang dari.
Pajak. Pajak itu.
Didapat dengan cara perekonomiannya.
Berkembang. Kalau daerah.
Ini berkembang, ada kegiatan.
Usaha, rakyat bisa masuk.
Perekonomian ada di situ. Maka.
Pemerintah akan terus menerus mendapatkan pajak.
Dan perekonomian itu.
Akan berkembang bila.
Ada kepastian hukum. Semua orang.
Yang memiliki perjanjian kerjasama.
Yang memiliki izin-izin usaha.
Itu ada kepastian hukum sehingga.
Kalau yang saya lakukan tadi menghancurkan.
Maka saya menghilangkan kepastian hukum.
Kalau saya berdagang, maka
Saya berubah menjadi orang yang cari untung.
Berubah. Yang harusnya.
Menjadi menghadirkan rule of law.
Jadi tidak ada. Nah, sekarang.
Yang saya lakukan itu, hadirkan rule of law.
Jadikan ini sebagai wilayah terbuka.
Biarkan tempat ini berkembang.
Rakyat bisa masuk.
Nanti pemerintah akan dapat.
Kegiatan perekonomian di sana.
Dari tenaga kerja, dari pajak.
Seperti biasa begitu, sewajarnya. Seperti tempat-tempat
Ini adalah hunian, daerah hunian.
Yang cukup mewah begitu.
Bagaimana menjelaskan kepada publik bahwa
Ini bukan gambaran.
Pantai tersebut nanti.
Karena yang ada kan itu begitu, Pak.
Memang inilah yang nanti akan diatur.
Juga menggunakan ketentuan.
Nanti akan dibahas di dalam.
Tata ruang, rencana wilayah.
Lalu RDTR, Rencana Detail Tata Ruang.
Ini banyak singkatan-singkatan.
Maaf, memang. Saya sampai lupa kadang-kadang. Memang.
Terminologinya teknis gitu.
Akan diatur di situ.
Jadi yang sekarang kita.
Bicarakan sebetulnya porsinya kecil.
Secara tidak proporsional.
Sehingga kesannya seakan.
Seluruh kawasan itu akan menjadi sudah.
Kawasan itu semuanya nanti akan sama.
Jadi perumahan mewah itu.
Ini dilakukan pembangunan lahannya.
Imbalannya adalah lahan. Lahan.
Jadi memang mereka akan dapat.
Lain juga mereka akan kerjakan.
Jadi karena itu saya katakan lebih baik saya
Sekarang rame, tapi saya.
Jelaskan sehingga publik tahu.
Oleh pemerintah, oleh semua masyarakat.
Itu adalah imbalan bagi.
Yang membangun. Itu adalah perjanjiannya begitu.
Adalah haknya mereka begitu, Pak ya. Betul.
Mungkin begini Pak, untuk bisa
Lebih jelas lagi kepada publik bagaimana.
Kalau Bapak jelaskan saja.
Dikelola oleh Pemprov, Pak ya.
Oleh swasta itu akan dibangun.
Akan seperti apa. Jadi mudah-mudahan.
Publik juga bisa punya gambaran.
Lengkap. Oh, ini pantai ini.
Akan menjadi seperti ini.
Itu yang sekarang sedang dibahas dalam.
Rencana tata ruang.
Nantinya pemanfaatannya seperti apa.
Tapi kita mengarahkan agar.
Kawasan ini menjadi kawasan.
Terutama pantai bisa dimanfaatkan.
Tata ruang itu bukan selera gubernur.
Itu ada aturan aturan.
Jadi ada undang-undangnya.
Ada PP-nya, ada.
Semua itu. Jadi pembagian-pembagiannya.
Sudah ada semua.
Jadi tempat itu akan.
Yang dibuat bangunan.
Bangunan itu maksudnya ini pemukiman? Pemukiman.
Pemukiman atau ruko.
Rumah dan toko itu kira-kira 30%.
Itu akan terbuka.
Jadi itu wilayah yang wilayah terbuka.
Kira-kira akan terbuka.
Jadi kawasan itu hidup.
Sebagai kawasan bersama.
Kenapa waktu pemilihan nama?
Saya beri nama.
Pantai kita maju bersama.
Bayangkan pantai ini nanti punya kegiatan-kegiatan.
Teman-teman lihat Ancol itu.
Kita ingin di sini nanti kegiatan.
Kapan Pak kira-kira publik bisa mendapatkan gambaran?
Yang jelas tentang bagaimana nanti.
Wajah pantai itu akan berakhir.
Sesegera mungkin pembahasan selesai.
Setelah pembahasan selesai bisa kita.
Terjemahkan dalam gambar.
Ya, ya. Ini pembahasan dengan Dengan DPR. DPR.
Kayak gimana tuh Pak kalau dekat dengan DPR? Ya.
Sebetulnya ini kok apa?
Di dewan juga.
Aspirasi masyarakat juga.
Pasti akan diskusi, pasti akan debat.
dalam waktu dekat gak sih pak
Jadi mudah-mudahan kita selesai awal.
Dan saya percaya, Mas, ini sebenarnya.
Kita menjalankan ini.
Maka ke depan pun masyarakat.
Nanti akan melihat bahwa memang.
Ada lahan yang dipakai oleh swasta.
Ada lahan yang dipakai oleh publik.
Kecuali kalau lahan ini kita yang bangun semua.
Pakai uang kita.
Ya itu memilih milik kita.
Ini kan tidak.
Tapi yang buat swasta pun dipastikan bahwa.
Itu harus mengikuti aturan begitu Pak ya.
Harus digunakan untuk apa dan macam-macam gitu.
Karena itulah kenapa yang 1.000 yang sudah jadi ini.
Tidak bisa dibongkar.
Karena mereka membangun sesuai dengan.
Pak, ini kalau misalnya sekarang ini.
Begitu di situ.
Kira-kira investor masih akan tertarik?
Nggak sih Pak masuk ke situ Pak dengan.
Yang bisa dibangun tidak sampai segitu.
Yang lainnya kita akan.
Menjadikan fasilitas publik.
Dan karena Pemprov DKI itu.
Ini khusus untuk kasus reklamasi.
Pemprov DKI itu bukan hanya regulator.
Dalam urusan lain Pemprov DKI itu regulator.
Di seluruh wilayah DKI.
Tapi urusan lahan ini.
Pemprov DKI itu sebagai pihak.
Dalam sebuah kerjasama.
Dan ada perjanjian kerjasama.
Di dalam perjanjian kerjasama itu.
Suka apa tidak suka.
Terhadap isi perjanjian.
Perjanjian kerjasama itu.
Memiliki sifat.
Mengikat seperti undang-undang.
Bagi pihak yang
Ya, itu yang sudah terjadi.
Saya hanya mensyaratkan.
Mereka mengikuti visi.
Dan semua janji.
Karena mereka tidak ikut kampanye. Oke Pak, ini bicara tentang
Saya ingin tanya nanti tentang ini Pak, tentang kalau mungkin Bapak punya.
Semuanya bisa bagi-bagi. Ngobrolnya bisa bertiga gitu. Iya, bisa bertiga gitu. Gimana Pak ini tentang Wagub 22 Juli ini kan Pak ya akan ada sidang.
Terjadwal tanggal 22 Juli akan ada sidang di Dewan membahas mengenai Wagub. Mudah-mudahan terpilih.
Saya berpandangan bahwa nama-nama yang diusulkan oleh partai sudah mempertimbangkan kesiapan, kematangan, dan semua aspek.
Dua nama itu Pak Agung dan Pak Saiku ya.
Saya hanya mensyaratkan, dan alhamdulillah mereka sudah mengkonfirmasi bahwa mereka mengikuti visi dan semua janji gubernur.
Karena mereka tidak ikut kampanye.
Jadi di tengah-tengah nih. Masuk di tengah.
Kalau saya ikut kampanye, itu kontrak-kontrak politik saya yang tanda tangan dengan Bang Sandi.
Kemudian janji-janji saya dengan Bang Sandi.
Jadi ketika ada wakil, maka yang saya persyaratkan adalah wakil itu mentaati semua yang dijanjikan.
Jangan sampai nanti wakilnya berpandangan berbeda.
Kalau saya mengatakan hentikan reklamasi, ya otomatis dia juga harus hentikan reklamasi.
Kita punya program membangun DP 0 rupiah, ya dia ikut bangun DP 0 rupiah.
Kita bangun trotoar, bangun taman.
Perbaiki sekolah, ya harus sama visinya.
Dan itu sudah dikonfirmasi.
Jadi mudah-mudahan Juli ini selesai.
Dan dengan begitu saya punya ada partner lagi.
Sebetulnya kalau dari sisi pekerjaan, alhamdulillah sudah ada pembagian tugas di dalam pemerintahan.
Tapi banyak acara-acara yang mengharuskan kehadiran gubernur.
Kalau tidak ada wakil, maka.
Tidak terhitung itu kehadiran.
Absennya banyak Bapak ya.
Dan misalnya sebagai contoh nih.
Aturan kita, kalau Bapak Presiden meninggalkan tanah air ke mana pun, maka gubernur mengantar.
Ini bukan suka tidak suka, ini aturannya.
Jadi bukan, oh saya pengen nganter, saya nggak punya, bukan.
Ini harus begitu.
Ketika presiden pulang dari luar negeri.
Asal dari luar negeri langsung.
Kalau dari tempat lain tidak, tapi di luar negeri.
Nah, Sabtu yang lalu kejadian nih.
Presiden akan pergi ke Thailand.
Di jam yang sama saya sidang paripurna DPR.
Sebetulnya urusan kecil-kecil sebetulnya.
Ini kan representasi.
Atau nanti ada rapat dengan kementerian.
Rapat dengan kementerian.
Hadir gubernur atau wakil gubernur.
Sementara ada rapat juga yang tidak kalah penting.
Hal hal seperti itu menguntungkan kalau ada gubernur, wakil gubernur.
Tentu saja pekerjaan bisa dibagi.
Saya bisa mengatur, ini tugasnya bisa jalankan.
Kira-kira di Dewan sendiri Pak, itu sudah aman nggak Pak dua nama ini begitu?
Karena kan juga ini dua-duanya dari partai yang sama Pak ya.
Dari PKS begitu.
Gerindra juga masih ingin juga tuh Pak memasukkan nama gitu.
Kalau misalnya siapa tahu ada nanti ada.
Saya tidak mau berspekulasi.
Jadi mudah-mudahan aja lancar.
Dan mudah-mudahan nanti dewan ini kan seluruh Indonesia memperhatikan.
Jadi kita lihat nanti.
Siapa yang bermain juga orang tahu begitu Pak nanti.
Saya rasa begitu.
Tapi harapan saya bisa segera tuntas.
Karena menentukan wakil.
Undang-undangnya mengatakan bahwa dicalonkan oleh partai pengusung.
Dipilih oleh Dewan Perwakilan Rakyat Daerah.
Gubernur itu sama sekali tidak punya.
Tidak punya Campur tangan di situ. campur tangan di situ ya?
Pemilihannya gubernur.
Pemilihan calonnya gubernur tidak bisa terlibat.
Pemilihan suara, pemungutan suaranya pula gubernur tidak bisa terlibat.
DPRD akan menuntaskan.
Sejauh ini.
Kalau pemerintah pindah, apakah berkurang?
Jadi jumlah kendaraan juga tidak berkurang-kurang amat gitu.
Yang membuat Jakarta padat itu adalah kegiatan rumah tangga dan kegiatan usaha.
Bukan kegiatan pemerintahan.
Terakhir Pak, saya mau tanya tentang ini Pak.
Tentang juga yang sekarang sudah ramai karena Pilpres sudah selesai.
Saya yakin wacananya Bapak Presiden untuk memindahkan ibu kota Jakarta ke daerah lain itu akan kembali digaungkan.
Begitu karena sekarang kan sudah ada keputusan yang tetap begitu Pak ya.
Pandangan Bapak tentang itu bagaimana?
Keputusan tentang lokasi ibu kota.
Adalah keputusan pemerintah pusat.
Karena pemerintah pusatlah yang menentukan ibu kota ada di mana.
Gubernur DKI bertanggung jawab untuk memastikan bahwa kawasan ini.
Itu tertib hukum.
Kegiatan perekonomian berjalan baik.
Kegiatan sosial berjalan baik.
Seluruh pelayanan dasar untuk masyarakat terpenuhi.
Baik statusnya sebagai ibu kota ataupun statusnya bukan sebagai ibu kota.
Karena sebagai gubernur kita tanggung jawabnya di situ.
Status kita sebagai ibu kota atau tidak itu keputusan pemerintah pusat.
Bukan keputusan dari gubernur dan di luar wewenang gubernur.
Karena memang pemerintah Indonesia memutuskan lokasi ibu kotanya di mana.
Itu adalah pemerintah Republik Indonesia.
Kalau pemerintah DKI atau pemerintah Jakarta bertanggung jawab atas seluruh pelayanan di tempat ini.
Karena itu kita harus bereskan.
Di Jakarta ini ada 17 juta mobil.
Bukan kendaraan bermotor.
Juta motor, 3 juta roda 4.
Kalau pemerintah pindah, apakah berkurang?
Yang tercatat sebagai pemerintahan termasuk kedutaan itu hanya 141 ribu.
Dari 17 juta itu.
Jadi jumlah kendaraan juga tidak berkurang-kurang amat gitu.
Yang membuat Jakarta padat itu adalah kegiatan rumah tangga dan kegiatan usaha.
Bukan kegiatan pemerintahan.
Jadi bagi kami di Pemprov DKI, berstatus sebagai ibu kota atau tidak, masalah-masalah ini tetap harus kita tangani.
Kalau ibu kota itu tetap di sini.
Ya sungainya juga di sini.
Ibu kota pindah juga sungainya nggak pindah.
Sungainya tetap di sini, tetap dialiri air.
Kalau di hulu sana hujannya deras sekali, ya tetap airnya ke sini.
Masalah-masalah itu tetap harus diselesaikan.
Jadi kita tunggu saja keputusan pemerintah pusat.
Tapi Jakarta akan tetap menjalankan semua agenda yang sudah disiapkannya.
Jadi dengan kata lain sebetulnya Bapak melihat alasan kenapa ibu kota dipindahkan untuk mengurangi beban Jakarta.
Itu nggak relevan begitu Pak ya dengan memindahkan ibu kota sampai harus jauh itu.
Kalau bicara transportasi dan jumlah penduduk yang besar adalah karena kegiatan usaha.
Kontribusi pada lalu lintas juga dunia usaha.
Kalau dari pemerintahan jumlahnya tidak banyak.
Dan setahu saya argumen Bapak Presiden juga bukan soal itu.
Tapi lebih pada bagaimana supaya pemerintah, pusat pemerintahan itu.
Terjangkau oleh semua posisinya, terjangkau semua, menggerakkan perekonomian bukan saja di Jakarta.
Dan Jakarta sebagai pusat perekonomian, seperti juga Bapak Presiden sampaikan, akan tetap menjadi pusat perekonomian.
Karena kantor-kantornya juga memang di sini.
Infrastruktur bisnis yang paling siap ya di Jakarta.
Ini adalah salah satu pusat perekonomian yang bisa dibilang terbesar di Asia Tenggara.
Jadi kita tunggu hasil keputusan pemerintah.
Apa pun arahnya, pembangunan di Jakarta jalan terus.
Pelayanan untuk masyarakat akan jalan terus.
Dan masalah-masalah yang ada, insya Allah kita tuntaskan penyelesaiannya.
Dan juga masalah transportasi tetap akan ada juga begitu Pak ya.
Tapi kemarin berita bagusnya ada ini ya Pak ya, bahwa Jakarta menurun cukup signifikan.
Alhamdulillah, TomTom Index.
Jakarta berkurang tingkat kemacetannya.
Kita alhamdulillah bersyukur sekali.
Jadi dari tahun 2017 ke 2018, tahun kemarin kita itu turun.
Dari nomor 4 paling macet, sekarang sudah menjadi nomor 8.
Harapannya nanti kita bisa turun lagi keluar dari 10 besar.
Caranya apa? Lebih banyak menggunakan kendaraan umum.
Dan kemudian inovasi kita di dalam transportasi.
Itu, terutama pengintegrasian, pembangunan tempat-tempat pejalan kaki.
Kemarin kita mendapatkan status sebagai satu dari tiga kota.
Dengan perubahan terbaik di dunia.
Dan kita mengalahkan kota-kota besar dunia lainnya.
Jadi kita bersyukur sekali dengan kerja kolektif ini.
Karena kerjanya bukan sendirian, ini kerja kolektif.
Sudah mulai nampak. Di tahun 98 itu kira-kira 50-50.
Yang pakai kendaraan pribadi dan kendaraan umum.
Kendaraan pribadi, 25 kendaraan umum.
Turun jauh ya? Ya.
Dari 20 tahun aja.
Kita ingin kembalikan lagi ke angka itu.
Bahkan lebih jauh lagi.
Di tahun 2030 kita berharap bisa sampai.
75-nya umum, 75 dari umum, 25 pribadi. Jadi pengintegrasian transportasi kita lakukan.
Sehingga siapa saja bisa naik kendaraan ke mana saja.
Tapi PR ini Pak, yang lagi mengemuka sekarang masalah polusi nih Pak.
Jakarta polusinya masih apa namanya, buruk.
Pertama, kita punya volume kendaraan yang besar.
Tadi saya bilang 17 juta.
Dan itu berlalu lalang di jalan.
Selama kita masih menggunakan kendaraan pribadi.
Kemacetan yang tinggi sama dengan emisi yang besar.
Jadi himbauan nomor satu, mari kita gunakan kendaraan umum.
Sehingga kita bisa mengatakan kami tidak menyumbang kepada polusi udara di Jakarta.
Lalu yang kedua, ini masih akan terjadi untuk beberapa waktu.
Karena akan musim kemarau.
Semakin sedikit hujan.
Semakin sedikit hujan.
Maka udara hasil polusi itu tidak lepas ke atas.
Ada awan di atas sehingga mereka bertahan.
Itulah yang menyebabkan polusi.
Nah, ini belum ada hujan.
Karena itu beberapa bulan ke depan angka tingkat polusi udara masih akan tinggi.
Kita akan terapkan kontrol emisi.
Dengan mereka semua kendaraan harus diperiksa.
Dan bila kendaraan itu di atas standar.
Maka dia tidak bisa memperpanjang STNK.
Dan kita mau atur agar bayar parkirnya jadi lebih mahal.
Jadi kalau motor, mobil yang standar emisinya di atas ambang batas. Di ambang batas.
Dia akan bayar lebih tinggi daripada kendaraan yang memenuhi.
Tapi itu kebanyakan ini loh, Pak.
Malahan fasilitas transportasi publik kayak Metro Mini dan macam-macam itu Pak yang polusinya lumayan.
Semuanya nanti harus melakukan itu.
Termasuk kalau kendaraan itu harus peremajaan.
Sekarang juga kan kendaraan mikro dilakukan peremajaan.
Nanti yang menengah dilakukan peremajaan juga.
Sehingga semuanya beroperasi.
Lalu kita mengarah kepada kendaraan bis dengan tenaga listrik.
Kita sudah luncurkan tiga.
Nantinya kita ke depan ingin semua kendaraan kita menggunakan listrik.
Jadi kita tidak menyumbang kepada kekotoran udara di Jakarta.
Ini Pak, ini tetap titipan teman-teman media.
Bapak termasuk picky Pak ya terhadap media begitu?
Bagaimana berkomunikasi dengan media.
Ada yang bilang begini, Pak.
Kayaknya Bapak agak sedikit menjauh dari media gitu.
Sempat juga Bapak bicara seperti itu atau?
Ini hanya obrolan-obrolan ini aja, Pak?
Ini seperti sekarang terbuka.
Ya, CNN kan terpilih. Bisa tanya apa saja.
Jadi saya melihatnya begini.
Terutama ketika kemarin soal reklamasi.
Saya pilih untuk menjawab secara tertulis.
Karena urusannya teknis.
Dan teknis itu harus dikuasai.
Kalau tidak menguasai, karena itu saya tidak mau doorstop.
Karena kalau saya melakukan doorstop,
Apalagi ada kecenderungan mengejar kecepatan.
Bukan ketepatan dan akurasi.
Untuk sebuah urusan yang memiliki sensitivitas tinggi.
Dan sikap bertanggung jawab tak selalu hadir.
Maka lebih baik saya yang menunjukkan sikap berhati-hati.
Daripada saya mengorbankan kehati-hatian.
Dan harus terus-menerus mengkoreksi kekeliruan.
Yang bukan saya yang buat.
Karena itu tadi, Mas.
Saya melakukan A.
Tapi ada kelompok-kelompok orang yang selalu mengatakan itu B.
Saya harus hati-hati di situ.
Jadi lebih baik saya hati-hati.
Tapi untuk urusan ini lebih baik dikerjakan dengan cara seperti ini.
Yang kemudian informasinya tidak lengkap.
Dan potensi misinterpretasi.
Baik Pak Anies, Pak Gubernur, terima kasih banyak Pak sudah berbagi bersama pemirsa CNN Indonesia.
Dan saya pikir juga ini memberikan penjelasan yang lebih komprehensif.
Tentang kasus, atau bukan kasus ya, apa namanya?
Isu yang sedang lagi ramai dibicarakan saat ini.
Pemirsa CNN juga bisa melihat tontonan ini.
Selain di Transvision.
Juga Anda bisa mengakses di YouTube kami.
Untuk bisa menerima bagaimana penjelasan tentang reklamasi.
Tentang IMB tadi yang sempat kita bicarakan.
Dan juga beberapa topik-topik yang lainnya.
Saya Prabu Revolusi, sampai jumpa.
Makasih Pak Anies.
Terima kasih.
Makasih banyak. Thank you.